Indonesia sebagai negara kepulauan yang memiliki begitu banyak pulau dan juga jumlah populasi yang besar.
Tentu memerlukan transportasi dan akses antar pulau yang memadai dan juga terjangkau.
Memang konektivitas ini merupakan salah satu hal yang paling penting untuk menjaga kesatuan kita sebagai negara.
Dari segi ekonomi, politiknya, sosialnya, tapi yang penting adalah bagaimana kita mengkoneksi satu pulau dengan yang lain.
Nah, untuk itu Insight with Desi Anwar kali ini berada di Terminal Eksekutif Sosoro di Merak.
Untuk melihat secara langsung bagaimana pelayanan transportasi antar pulau ini dilaksanakan.
Kita akan berbicara langsung dengan Direktur Utama PT ASDP.
Indonesia Ferry. Siapa orangnya? Mari kita ketemui.
Indonesia merupakan negara kepulauan di mana lebih dari 17.500 pulau terbentang dari Sabang sampai Merauke.
Yang disatukan oleh lautan yang luas, sehingga untuk menghubungkannya diperlukan alat penyeberangan.
Peranan transportasi laut khususnya angkutan penyeberangan bagi Indonesia sangat strategis.
Tidak hanya dari aspek ekonomi, tetapi juga dari aspek politik, sosial, budaya, serta pertahanan.
Untuk mendukung konektivitas, pemerintah Indonesia melalui Badan Usaha Milik Negara PT ASDP Indonesia Ferry.
Menyediakan akses transportasi publik antar pulau yang bersebelahan, sekaligus menyediakan akses transportasi publik.
Ke wilayah yang belum memiliki penyeberangan.
Guna mempercepat pembangunan.
Dengan moto We Bridge the Nation, PT ASDP Indonesia Ferry melangkah maju menjadi perusahaan feri modern.
Dalam mengelola 35 pelabuhan dan 151 kapal, ASDP mampu mengoperasikan 245 lintasan yang tersebar di seluruh wilayah Indonesia.
di tahun dua ribu delapan belas
2018, ASDP telah melayani 7,1 juta penumpang, 6,46 juta kendaraan, dan 882 ribu ton barang.
Ini adalah Direktur Utama PT ASDP Indonesia Ferry, Mbak Ira Puspadewi ya.
Dan kita sekarang berada di Terminal Eksekutif Sosoro.
Ini merupakan yang baru.
Mungkin cerita sedikit seberapa barunya dan kira-kira kenapa perlu ya memiliki terminal eksekutif yang kelihatannya sangat modern ini, Mbak Ira?
Mbak Desi, ini selamat datang.
Ini terminal yang kita selesaikan dalam waktu 1 tahun.
Jadi mulainya Desember 2016.
Karena kita ingin mengubah diri, berbenah.
Kalau dulu orang bayangannya namanya pelabuhan kayak apa gitu.
Namanya terminal ya, banyak.
Ramai, tidak teratur.
Nah, terus ada yang serem-serem gitu.
Sekarang kita ingin ngubah itu dan kita mulainya dari pembangunan fisik seperti ini.
Karena kita percaya kalau mau ngubah banyak, fisik itu juga berperan sekali infrastruktur.
Jadi misalnya kayak rapi kayak gini, Mbak Desi.
Orang udah nggak mau dong buang sembarangan.
Karena jadinya dia pengotor single di situ.
Nah, kita sudah lihat perubahan perilaku orang juga.
Pelabuhan sekarang nggak serem loh.
Bahkan nyaman sekali.
Nyaman, menyenangkan ya, sesuai dengan perubahan zaman.
Mungkin Mbak Ira bisa kita lihat apa-apa saja kira-kira kita bisa dapatkan di terminal Eksekutif Sosoro ini. Silakan, Mbak. Iya.
Tapi sebelumnya nggak ada yang namanya terminal eksekutif?
Belum ada. Jadi ini pertama kali untuk seluruh Indonesia. Di seluruh Indonesia.
Kita tuh ada 35 pelabuhan, Mbak Desi.
Tapi Merak Bakauheni itu yang paling sibuk seluruh Indonesia.
Apalagi kalau biasanya mudik ya.
Mudik, Mbak. Satu hari tahu nggak, Mbak, kebayang?
Kalau kendaraan misalnya motor deh, bisa 25.000.
Ribu motor ya, kalau manusianya penumpangnya?
Di sini bisa sekitar 20-an ribu sampai 30 ribu kalau in the peak days ya.
Jadi ini betul-betul salah satu pelabuhan.
Dan ini lintasan yang paling ramai.
Paling sibuk antara Pulau Jawa dan Sumatera.
Mbak Ira mungkin bisa cerita sedikit nih apa yang membedakan.
Karena kalau kita selalu bicara sekarang udah harus industri 4.0, revolusi mental, digitalisasi.
Ini semua tercermin dalam.
Pertama gini, yang dimanjakan sekarang itu adalah
Kalau dulu nih nyebrang tuh orang.
Nyebrang, kemudian selamat, udah selesai gitu.
Memang safety itu kan nomor satu dan akan selalu ada.
Sekarang kita ingin konsumen itu punya experience.
Bahwa menyeberang itu adalah hal yang menyenangkan.
Tidak hanya sekedar safe gitu.
Nah, nanti kita bisa lihat sebelum mereka menyeberang.
Bisa mau belanja dulu, mau makan dulu.
Ini sih orang sering kali keliru gitu.
Aduh, bandaranya bagus, Bu.
Padahal ini bukan bandara.
Orang tapi terasosiasikan bahwa lingkungan fisik seperti ini pantasnya di bandara.
Nah, sekarang kita di pelabuhan.
Kemudian ada beberapa sistem nanti yang Mbak Desi bisa lihat.
Kita ada vending machine di mana kita sudah mulai digitalisasi tiketnya.
Tidak lagi tiket yang kayak zaman dulu nih disobek gitu ya.
Atau kemudian ada calonnya nanti.
Nah, ini sekarang udah tidak ada karena calonnya vending machine itu.
Kemudian non cash juga pembayarannya.
Karena kalau namanya cash, manusia lihat cash matanya segera hijau banget gitu.
Nah, kita sekarang ingin meminimalkan itu semua dengan cashless dan digitalisasi.
Dan ini juga bisa online kan ya?
Sekarang kalau kita misalnya berpergian itu biasanya untuk apalagi anak-anak milenial.
Semua harus bisa dilakukan pakai HP.
Ini bisa juga pakai smartphone.
Sudah bisa dan kita nanti bahkan punya cita-cita yang harus kita wujudkan.
nanti lebaran nanti
Nanti Lebaran nanti sudah tidak ada lagi go show.
Orang harus datang dan reservasinya online.
Nah, ini mungkin perlu diingat ya, karena apalagi kita mendekati ini Lebaran, mudik.
Biasanya orang kan berbondong-bondong sini tidak perlu.
Tinggal belinya online dan tiketnya tiket elektronik.
Ya, kita lihat ini kan dengan adanya terminal eksekutif serba modern ini.
Tentu saja pelayanan harusnya jauh lebih efisien dan lebih transparan dan lain sebagainya.
Tapi mau tidak mau ini kan memerlukan perubahan mental ya.
Bukan saja dari perusahaan itu sendiri, tapi para penumpang dan semua orang yang menggunakan jasa ini.
Ini kira-kira apa? Bagaimana ininya dari segi visi misi di balik ini?
Iya, gini, kita ini kan visinya sih ingin menjadi pelabuhan.
Perusahaan yang pengelola pelabuhan dan penyeberangan terbesar.
Nah, kita ini BUMN, ASDP ini BUMN.
BUMN yang unik kalau menurut saya karena ada perusahaan yang ngurusin kapal aja.
Ya, seperti Pelni.
Ya, ada perusahaan yang ngurusin pelabuhan aja, misalnya Pelindo. Ya.
Kami ini ngurusinnya pelabuhan dan kapal juga, jadi kompleksitasnya lumayan gitu.
Tanggung jawabnya juga jadi.
Se-Indonesia 35 pelabuhan.
Nah, kemudian itu aspek nomor satunya apa sih dari negara sebenarnya adalah pelayanan.
Tapi kita ingin memastikan juga.
Karena melayani, kita juga mesti sehat gitu secara financial, secara bisnis.
Sementara tarif kita itu sangat diregulasi.
Susah banget mau naik tarif. Sangat rendah ya.
Sangat rendah. Untuk keperluan sekarang.
Ya, misalnya ya yang reguler nih, Mbak Desi.
Merak Bakauheni ini paling.
Sebelum naik kemarin ya, baru aja naik, belum sekarang ini masih 15.000 per orang.
Yang dengan sebagus ini terminalnya 50 ribu.
Sementara teman-teman ini bercanda nih.
Odong-odong aja sekarang 25 ribu loh gitu.
Iya, dan ini biaya untuk parkir aja.
Kayak gitu.
Di Jakarta berapa gitu. Nah.
Padahal safety ada ongkosnya.
Nah, karena itu kita tahu bahwa kita harus juga mengembangkan hal lain.
Yang di luar yang sangat diregulasi itu supaya bisnisnya jalan dengan baik dan keberlanjutannya jalan.
Sehingga kita kembangkan ada transformasi bisnis.
Ada transformasi digitalisasi yang prinsipnya mau harus efisiensi.
Nah, sementara dengan transformasi itu.
Kalau nggak ada SDM dan budaya yang bertransformasi juga.
Maka kita nggak mungkin bisa ngejar semua itu.
Di situlah maka kita cerita digitalisasi.
Salah satunya nih Mbak Desi, kita akan lihat namanya vending machine ini.
Iya, jadi sekarang kalau kita misalnya ingin nyebrang dari Merak ke Bakau ya, ke Bakau.
Ini kira-kira apa ini dengan adanya digitalisasi ini?
Apa yang perlu kita ketahui, Mbak Ira?
Jadi sekarang kita bayarnya pakai kartu yang debit atau prepaid card.
Kemudian pakai KTP yang langsung bisa dibaca.
Prosesnya cepat sekali, kita bisa lihat.
Kalau kemarin masih tiket manual deh gitu yang agak jadul-jadul.
Nah, sekarang semuanya prosesnya menjadi lebih efisien dengan vending machine.
Ya, dan lebih transparan juga dari segi keuangan.
Itu dia yang kita harus tadi kan bicara keberlanjutan bisnis.
Pelayanan bagus kalau ada keberlanjutan bisnis yang bagus.
Maka efisiensi menjadi kunci banget di running the business-nya.
Jadi tapi kalau orang sekarang hanya mau bayar cash itu sudah tidak bisa.
Sudah tidak bisa.
Ya, nggak bisa.
Ini nanti di seluruh.
Nanti seluruhnya, seluruhnya. Sekarang ada di Merak Bakauheni dan Ketapang Gilimanuk.
Yaitu traffic terbesar jadi antara Sumatera, Jawa, dan Bali.
Tapi nanti ke depannya semua akan diberlakukan yang sama.
Jadi tujuannya juga untuk inilah dari segi keuangannya lebih sehat ya.
Jadi kalau di negara berkembang ceritanya riset rata-rata kenaikan revenue karena digitalisasi adalah sekitar 20-an persen.
Puluhan persen ya.
Lebih karena kebocorannya yang dihambat, bukan belum nambah nih.
Ya, dan apalagi sekarang BUMN kan diminta untuk profit juga.
Tapi melayani juga harus. Dan.
Tapi masih harus terjangkau lah istilahnya.
Biasanya 15.000 untuk nyebrang lewat terminal eksekutif ini 50.000.
Ribu saya rasa masih masuk akal.
Orang Jakarta 50 ribu beli bubble tea kayaknya ya.
Mungkin boleh dicoba ya Mbak, biar kita lihat prosesnya.
KTP-nya taruh sebelah sini.
Ini, oke. Oke. Ibu klik.

untuk berapa orang
Ini harus ada mbaknya di sini, kadang-kadang orang agak-agak gaptek gitu.
Iya, biar tracingnya lebih baik.
Kemudian enter ya.
Ibu klik kartu uang elektronik.
Oke, kartunya taruh sebelah.
Di sini ya.
Wow, jadi set.
Bisa ya satu menitan lah istilahnya.
Tapi harus ada sosialisasi menurut saya.
Karena orang kan tidak terbiasa ya.
Ini berurusan dengan hal-hal yang serba elektronik.
Apalagi kalau penumpangnya itu bukan milenial.
Supaya smooth dan tidak istilahnya ketinggalan.
Ini ada petugas.
dan antrenya juga
Ada petugas masih di sini selalu.
Walaupun tadi sepertinya Mbak Desi lihat saya diminta untuk mengerjakan sendiri kan.
Tidak dibantu gini.
Karena supaya mandiri.
Perlu waktu memang, tapi ya harus dilakukan.
Karena kalau enggak ketinggalan semuanya.
Bisnisnya ketinggalan juga.
Kira-kira berapa waktu diperlukan sampai ya mental mindset itu, revolusi mental dalam urusan beli tiket di terminal ini?
Ini kalau ceritanya dan yang kita lakukan, rata-rata orang perlu terbiasa dengan ini.
Tiga bulan dan ini sudah ini ya.
Sudah mulai sejak kalau tidak salah akhir tahun yang lalu.
Sampai sekarang tidak ada masalah?
Gini, kalau selalu ada.
Terutama memang ketika konsumennya lebih berumur, itu perlu lebih sabar kita ya.
Saya juga tidak sabar ingin melihat ini.
Bagaimana sih ini Merak ini pelabuhan, salah satu pelabuhan.
Yang ramai ini mungkin bisa kita keluar lihat lautnya sedikit.
Kapal ini kalau dengan kita 150 saja, itu ternyata ASDP itu pemilik kapal terbesar ferry di dunia.
Bukan di Indonesia, di dunia.
Ya, Insight with Desi Anwar kali ini langsung dari Terminal Merak.
Ini salah satu pelabuhan yang ramai ya lintasannya.
Apalagi kalau sudah mendekati mudik dan memang begitu banyak ya yang fasilitas dan kapal yang ada di sini.
Kita ditemani oleh Direktur Utama PT ASDP Indonesia Ferry, yaitu Ira Puspadewi.
ASDP itu angkutan sungai, danau, dan pelabuhan.
Tapi sebenarnya ada lautnya juga kan ya.
Nah, Mbak Ira ini sudah jadi dirut sejak tahun 2000.
Ini kan merupakan perusahaan yang BUMN ya.
Tadi dikatakan mau tidak mau harus profit juga.
Tapi layanannya juga harus lancar, safety-nya juga harus dijaga, dan harus banyak yang dikembangkan.
Nah, pasti dengan apalagi latar belakang dari swasta, Mbak Ira.
Apa apa saja strategi ketika menjadi dirut ini, apa apa saja yang sudah dilaksanakan serta visi ke depannya itu seperti apa sebenarnya?
Jadi gini, kita tadi udah cerita dikit ya bahwa namanya BUMN ya.
BUMN mesti pelayanannya diharapkan terus membaik.
At the same time harganya nggak boleh naik-naik banget gitu.
Maka kita tahu bahwa sebagai perusahaan untuk menjaga kesetimbangan itu.
Harus ada sayap bisnis yang dikembangkan yang nantinya kayak cross subsidi lah ya di masa depannya dengan hal-hal yang kita menggunakan aset kita.
Nah, apalagi kalau misalnya infrastruktur seperti ini kan mahal.
Harus di maintain, dibangun dan lain sebagainya. Sebenarnya tiketnya masih Masih murah.
sebenarnya tiketnya masih murah banget
Nah, maka kita kembangkan kalau di SDP ini yang core itu kan sekarang connectivity ya.
Jadi kita tuh sekarang melintas di 245 lintasan di seluruh Indonesia.

Kita mengelola 150 kapal sendiri plus 52 kapal orang lain.
Nah, jadi ini dalam rangka semuanya juga biar pelayanannya sustainable, perusahaannya juga sehat secara keuangan.
Jadi kita lakukan tiga hal.
Transformasi di bisnis, kemudian transformasi digitalisasi.
Kemudian transformasi SDM dan budaya.
Bisnis kenapa? Itu tadi.
Kita mesti menyeimbangkan antara agenda agent of development dengan agenda sebagai business entity.
Kemudian digitalisasi ya biar efisien prosesnya, biar terbuka, uangnya nggak.
Nggak ke mana-mana. Ada bocoran.
Oh, ini ada kapal.
Iya, kalau di pelabuhan gini seru, rame.
Nah, sementara yang SDM dan budaya ya itu yang harus dilakukan.
Untuk semuanya ini bisa berjalan karena berubah.
Nah, jadi kita melakukan tiga hal dari segi transformasi bisnis.
Kita masuk ke pariwisata, kemudian kita masuk ke logistik dan memperkuat konektivitas tadi.
Sekarang kita di situ.
Kalau pariwisata apa ini berarti punya lebih banyak kapal pesiar atau pariwisata atau kerjasama dengan pihak-pihak lain?
Di antaranya itu.
Jadi kalau pariwisata kita ada yang kita sebenarnya gini, kita tuh tidak baru di pariwisata.
Pertama sebenarnya fungsinya memang sebagai enabler.
Jadi ada beberapa daerah wisata Indonesia yang memang ASDP berperan aktif sebagai enabler, sebagai transporternya gitu.
Nah, misalnya nih Raja Ampat itu setelah saya baca-baca yang membuka Raja Ampat itu ke orang umum gitu adalah ASDP dulu ternyata.
Kemudian kita ada di Mentawai, ada di Nias, ada di Labuan Bajo, ya, itu sebagai enabler.
Tapi sejak 2 tahun lalu kita sudah masuk juga menjadi pelaku di pariwisata.
Jadi kita lihat misalnya Labuan Bajo itu satu bagusnya ASDP ini apa? Banyak waterfront kita yang bagus.
Nah, kemudian Labuan Bajo ini lagi naik nih.
Iya, naik daun ini salah satu destinasi wisata yang populer.
Betul. Nah, jadi kita bangun juga di waterfront kami pelabuhan yang terintegrasi dengan marina, kemudian ada hotelnya juga.
Kemudian ada commercial area. Kenapa sih marina gitu? Dan kita memang menggandeng orang luar untuk marina.
Karena itu tadi, kita tuh ingin naikin levelnya keberadaban di industri ini tuh dengan belajar dengan sesuatu yang tinggi.
Di Marina itu salah satu industri yang saya belajar later gitu ya, bahwa demanding sekali.
Misalnya yacht-yacht yang cantik itu.
Dan banyak sekali sekarang orang kaya itu harus salah satu yang harus dimiliki sekarang itu.
Iya, mainannya mahal sekali gitu.
Dan ini harus parkir di.
Parkir di Marina. Salah satu requirement-nya ternyata saya juga baru tahu belajar gitu.
Tidak boleh lebih tinggi ombaknya itu dari 1 feet. Jadi si cantik ini nggak boleh digoyang banget.
Nah, buat saya logikanya sederhana. Kalau kita terbiasa atau sebagai institusi belajar untuk mengelola sesuatu yang tinggi, yang delicate, yang demanding banget gitu.
Maka harusnya yang lainnya ketarik gitu.
Karena sekarang kita sedang mencoba menyeberangkan dengan nyaman, dengan secara konsisten.
Kita udah mulai tahu nih bagaimana hospitality, safety sih udah jelas, requirement jelas.
Itu basic lah.
Betul, tetapi bikin konsisten itu ternyata sesuatu yang orang Indonesia secara umum saya pikir harus belajar banyak.
Tapi ada target yang misalnya yang harus lah. Kalau sekarang sudah profit ini.
Dan profit terbesar datang dari mana?
Profit terbesar masih dari konektivitas, dari menyeberangkan. Jadi dari mengelola kapal ini.
Kapal ini dan PT ASDP memiliki sekitar berapa tadi?
Kapal dan ini Dan 50.
Dua kapal orang lain yang kita kelola. Jadi 200 sekian.
Jadi bisa dikatakan berapa jumlah penumpangnya itu?
Dalam satu tahun kita tuh 10 juta.
Satu tahun kita kelola.
Nah, kita ngomong tadi transformasi bisnis juga, Mbak, gini, kapal ini kalau dengan kita 150 saja, itu ternyata ASDP itu pemilik kapal terbesar ferry di dunia.
Bukan di Indonesia.
Ya, masuk akal lah kita juga.
Nah, kemudian dengan kita mengelola 52 kapal orang lain, ini yang kita bangga ya dan mohon dukungan dan doa karena pertama kali.
Itu kita tuh jadi dipercaya gitu, mengelola kapal asetnya orang lain.
Jadi apa mereka bayar ini?
Sharing. Jadi kita kerjasama pengelolaannya, kemudian mereka meningkat revenue-nya dibandingkan kalau dikelola sendiri.
Dan ini sudah ada sekitar 6 perusahaan yang juga tertarik untuk kita kelola.
Buat saya itu menarik karena kita tidak harus punya aset sendiri. Ini yang kalau dibilang
4.0 4.0. Harus.
Mental business modelnya juga harus di.
Dan itu, Mbak, saya bercandanya gini, kita 150 aja udah jadi terbesar di dunia. Kalau 200 sekian kita sudah terbesar seplanet Bima Sakti.
Tapi maksud saya kita bisa gitu menjual manajemennya kita gitu, dan itu buat saya sesuatu yang membanggakan karena kita mulai masuk ke area yang sekarang udah zamannya.
Nggak harus kok punya aset sendiri, tapi mengelola aset orang lain.
Kita ingin meningkatkan peradabannya.
Pelabuhan supaya lebih beradab. Beradab itu apa? Sederhana, tertib, rapi, nyaman, terus termasuk WC-nya, bahasanya kalau dulu carinya pakai hidung, sekarang pakai mata karena signage-nya udah bener dan baunya nggak tajam.
Ya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar. Saya bersama Direktur Utama PT ASDP Indonesia Ferry dan langsung dari Terminal Eksekutif Sosoro di Merak ya, Mbak Ira Puspadewi.
Nah, biasanya kalau di sini pasti banyak orang kan ya. Ini lagi kebetulan agak kosong aja ya.
Ini kebetulan agak kosong karena ada polanya. Jadi biasanya Senin Selasa pagi itu agak sepi gitu.
3 udah rame banget.
Sampai.
Sampai jam 3 pagi besok. Tapi paling rame Lebaran.
Iya, pasti Lebaran. Nah, biasanya ini kalau kita di media.
Paling sering tuh kalau angkutan ini Lebaran itu kalau bicara kapal tuh berapa kali tuh kita kapal oleng karena kebanyakan penumpang, over capacity, belum juga mungkin ada kecelakaan dan lain sebagainya.
Nah, ini saya lihat dengan adanya digitalisasi ini tentu membantu ya.
Kapasitas. Nah, ini mungkin bisa ceritakan sedikit karena ya biasanya orang kan datang tadi disebut naik motor, bawa keluarga, bawa belanjaan dan lain sebagainya.
Ini dengan adanya transformasi digital ini bisa dikatakan lebih terukur ya.
Ini akan kalau saya bilang boleh revolusioner karena selama usianya SDP itu 40.
47 tahun. 45.
Tahun mungkin dalam hal mengelola penumpang ini kita melakukan hal yang sama gitu. Bahasa kita bercandanya tiap Lebaran orang ASDP itu banyak doa, semoga Lebaran kali ini kita selamat gitu. Karena
Zero accident karena nggak scientific gitu. Sementara kita itu dari segi supply kita tahu jumlahnya berapa gitu per hari maksimum segimana. Tapi dari segi demand kita tidak pernah menghitung.
Pokoknya orang datang berapa, go show kita layanin.
Selama ini tidak bisa dihitung kapasitasnya segini harusnya jumlahnya penumpangnya.
Selama ini bukan tidak bisa, belum dimulai ya. Nah, kemudian kita serius, saya gini sebenarnya dari personal story gitu ya.
Saya tahun pertama di sini itu sempat satu hari nggak tidur, 27 jam saya nggak tidur gitu.
Karena hari itu peaknya luar biasa, terutama kalau saya bilang yang paling serem lah gitu.
Itu mengelola pemudik dengan motor. Karena dari jauh pasti dengan keluarga, ada anak, jadi sekitar 4 jiwa dalam satu motor.
Barang-barangnya macam-macam, panas dari Bogor gitu. Puasa-puasa, kalau nggak sabar dikit gasnya di wuh gitu, potensial chaosnya lumayan gitu. Dan
Dan itu ngeri gitu saya ngelihatnya. Sementara kita tidak menjadi lebih muda kan tiap tahunnya.
Bisa lah melek-melekan 27 jam gitu kan. Saya pikir, oh, ini harus ada sesuatu yang dilakukan.
Kemudian kita dalam kurang lebih setahun ini sejak Lebaran lalu intensif kita engage dengan ahlinya System Dynamics.
Di mana kita menghitung supply dan demand, port capacity-nya segimana, kita sebut dengan port capacity management.
Online sudah ada kemarin, tapi kita belum galakan betul. Orang masih go show.
Kemudian harapannya apa? Kembali konsumen buat kita penting sekali keamanan, kenyamanan.
Terus yang kedua, assurance bahwa hak mereka terhadap asuransi itu dicatat dengan benar.
Karena kalau sekarang Mereka masuk.
Manifest karena tadi harus ada.
KTP-nya sesuai.
Dan juga tidak harus datang dan menunggu di sini lama-lama antri atau berebut untuk beli tiket.
Tapi kalau kita lihat juga ini kan biasanya kalau terminal di mana mana kalau masih sistemnya manual itu kan biasa jadi inilah istilahnya lapangan kerja untuk orang orang yang memang seharusnya kan.
Misalnya untuk malak-malakin atau calon dan lain sebagainya.
Ini apa dampaknya?
Ini merupakan salah satu dari warna ya kehidupan terminal ini.
Ada preman-premannya lah istilahnya menguasai pelabuhan.
Saya gini, bahagianya barangkali ini, dan ini beyond paycheck, diberi amanah untuk mengelola industri ini adalah kita punya kesempatan untuk mengelola, kalau saya bilang peradaban ya.
Kita ingin meningkatkan peradabannya pelabuhan supaya lebih beradab.
Beradab itu apa?
Tertib, rapi, nyaman.
Terus termasuk WC-nya, bahasanya kalau dulu carinya pakai hidung, sekarang pakai mata karena signage-nya udah bener dan baunya nggak tajam gitu.
Nah, kita ingin begitu meningkatkan, sudah mulai ada kesadaran yang tumbuh di kami juga.
Tapi kita lagi tegaskan betul bahwa konsistensi itu penting banget.
Tapi yang juga challenging adalah perilaku konsumen.
Jadi kita juga harus sama-sama mengedukasi.
Jadi ini memang bukan soal ASDP-nya saja, tetapi juga soal bagaimana kita sama-sama meningkatkan derajat keberadabannya bangsa Indonesia lah.
Karena ekosistemnya harus kita bangun ya.
Jadi berarti ya ada inilah perubahan sikap, perubahan mental, tapi juga memastikan area ini aman untuk semuanya.
Itu resistensinya tantangan.
Pertama dari dalam juga selalu ada, karena setiap ada.
Karena ini kan kalau misalnya.
Ya, kalau semua ada cashnya kan pasti ada kebocoran sana sini kan berarti.
Semua pihak lah istilahnya terlibat.
Iya, tapi ya gini, ketika kita tahu bahwa this is the only way to go, ya sudah dilakukan.
Apa pun resikonya, ada protes-protes, ada.
Ya, di engage aja terus.
Kemudian akhirnya sistem lah yang bisa mengatur itu semua dengan lebih baik.
Tentu saja kita ada beberapa sentuhan humanisnya lah di dalam proses itu.
Saya pikir itu keharusan gitu.
Tetapi akhirnya memang sistem yang menjadi masternya dari perubahan ini.
Menurut saya juga konsumen setelah merasakan begitu nyamannya, mereka juga ada sense of ownership-nya juga ya.
Mereka tidak buang sampah sembarangan.
Dan biasanya kalau melihat lingkungannya nyaman juga langsung merasa ada kebanggaan.
Ini sekarang kalau masuk kapal bisa ini, nanti kita bisa lihat kalau weekend terutama anak-anak muda sekarang udah pada ngevlog gitu.
Iya, ini menjadi salah satu selfie spot juga ya.
Terus orang Indonesia ini kan lucu.
Kalau ada kelahiran, sempat yang saya ingat lahir di kapal itu cenderung namanya dikasih nama si kapal.
Jadi ada kapal namanya Portlink.
Nah, tadi dikatakan bahwa profit itu memang salah satu dari tujuan istilahnya sebagai BUMN juga tidak hanya memberikan pelayanan yang baik.
Saya lihat ini dari pelabuhan yang dikelola ini kan aset juga kan?
Ini bagaimana memaximize aset ini supaya bisa menjadi salah satu revenue sumber.
Kami gini, perusahaan ferry itu kalau yang salah satu yang established itu ada di Hong Kong.
Kemudian yang lainnya lagi ada di Eropa.
Di Inggris lah, di Dover, di Dover.
Kale itu salah satu.
Kemudian kita lihat mereka, kita semacam riset lah, apa sih yang dilakukan mereka ketika mereka mau mengubah secara besar-besaran.
Yang pertama tourism.
Yang kedua adalah logistik.
Nah, di yang pariwisata ini kita belajar dari Hong Kong, di mana waterfrontnya Hong Kong kan jadi daerah urban.
Nah, kita melakukan yang sama.
Akan ke situ. Tetapi.
Kita sedang meremajakan secara serius beberapa pelabuhan besar kami.
Setelah Merak Bakahuni ini, maka kita akan remajakan di Ketapang.
Kemudian Padang Bay di Bali karena daerah turis sekali.
Lembar di Lombok.
Sampai nanti ke Kupang.
Oh, jadi masuk bisnis properti.
ASDP memiliki properti atau kerjasama dengan developer atau bagaimana nanti?
Kita kembangkan, kemudian yang mengelola anak perusahaan properti.
Jadi kita tahu kalau ASDP tetap.
Sementara yang properti dikelola oleh anak perusahaan yang bikin DNA baru.
Karena DNA-nya ASDP bukan properti.
Jadi propertinya dalam bentuk apa? Hotel juga atau housing?
Kalau saya ini enggak, lebih gini, terminal yang kemudian berfungsi sebagai mall.
Iya, jadi di Banyuwangi nanti menjadi tempat hangoutnya anak-anak Banyuwangi yang menghadap ke pantai gitu misalnya.
Supermarketnya, restorannya dan lain.
Jadi kalau nanti ke depan rencananya berapa persen ya itu dari bisnis properti itu yang bisa di.
Kita harapkan gini, kalau sekarang kan semuanya masih ditanam nih gitu ya.
Tapi saya kira dalam 5 tahun aja itu bisa menyumbang hingga 20-25% sudah bagus.
Kita harapkan begitu.
Karena properti nafasnya agak panjang ya.
Misalnya kita bangun hotel di Labuan Bajo, itu investasinya cukup besar.
Tapi eventually itu akan jadi lebih tebal gitu.
Dan kita harapkan tadi menggantikan daerah-daerah yang kita tuh masih rugi.
Mbak Desi. Di mana-mana saja yang ini? Merak Bakauheni pasti salah satu yang gemuk lah.
Di daerah timur.
Di daerah timur kita ada beberapa yang masih rugi.
Itu di lintasannya Madura dan Surabaya itu dulu kan besar sekali.
Tapi sejak ada jembatan.
Tahun lalu ya nggak mungkin lah kita profitable.
Tapi kita tahu juga sudah engagement dengan stakeholders.
Nggak bisa, kita mesti harus di Surabaya itu karena harus sebagai contingency.
Tapi kita mesti cari duit di tempat lain ya kayak gitu.
Jadi 35 pelabuhan ini seluruh Indonesia lah.
Ini ada kelas-kelasnya sendiri di 30.
Ada yang misalnya kelas A yang bisa nanti istilahnya sumber revenue-nya paling besar.

Ada beberapa kelas.
Yang lainnya dari 31 titik yang lain gitu.
Tapi memang di timur itu banyak pelayanan.
Dan kalau boleh cerita, ada.
Apalagi di sana kan pulaunya kan banyak.
Jadi mau tidak mau ya harus disediakan.
Ada beberapa yang kalau saya bilang pelayanan itu membahagiakan ya.
Jadi misalnya.
Kalau Mbak Desi ingat beberapa, mungkin 2 tahunan lalu di daerah Asmat ada buruk gizi.
Keadaan buruk gizi yang sangat parah.
Terus kita lihat ASDP di mana sih gitu.
Ternyata kita tuh ke Asmat waktu itu dalam satu bulan hanya 3 kali.
Jadi kebayang nggak daerah gimana mau tercukupi kalau ada supply logistiknya cuma satu bulan 3 kali.
Terus kita berhubungan dengan Kementerian Perhubungan, kita tambah sekarang frekuensinya 6 kali lah dalam satu bulan.
Ada obat, ada makanan.
Kerasa betul ya bahwa alhamdulillah gitu negara ini memutuskan BUMN itu memang bukan cuma profitable tapi ada pelayanan yang serius.
Iya, dan ini swasta nggak bisa melakukan seperti itu.

Ada juga kami itu.
kami tuh menurut saya
Mentransportkan ternak.
Jadi Mbak Desi, dari ternak itu kalau dari NTB misalnya ke Jakarta dengan perlakuan yang baik.
Dengan perlakuan yang lebih manusiawi atau hewani itu.
Maka dia itu nggak stres.
Kalau dia nggak stres maka dia berat badannya nggak turun karena dia mau makan.
Dagingnya juga nggak alot katanya.
Apalagi pemakan daging.
Karena kalau stres kan wah langsung.
Karena kalau kita stres kan makan nih. Kalau
Kalau dia stres nggak mau makan.
Tapi terlihat betul jadi pedagang sapi, pemilik sapinya tuh lebih ada uangnya gitu setelah si sapi ini tidak turun berat badannya.
Jadi kerasa betul kan apa fungsi bahwa wow, ini mulia sekali gitu yang kerjaan seperti itu.
Terus yang lain lagi fungsi agent of development yang saya juga melihatnya apa ya, heartwarming gitu melihatnya.
Jadi suka ada kelahiran, Mbak, di kapal karena saking jauhnya akses terhadap rumah sakit.
Terus orang Indonesia ini kan lucu, kalau ada kelahiran sempat yang saya ingat lahir di kapal itu cenderung namanya dikasih nama si kapal.
Jadi ada kapal namanya Portlink.
Si kru ini cowok-cowok semua dan dia bisa terlatih memang untuk menolong kelahiran karena harus siap terutama di timur.
Nah, nama anak ini namanya Putri.
Lucu banget nggak sih?
Ini kalau begitu mungkin dikasih ini ya tiket seumur hidup atau bagaimana?
Tapi segitunya bahwa it's beyond business yang seperti itu.
Terus teman-teman ASDP itu percaya kalau kayak gitu akan ada hoki, Mbak Desi.
Jadi mereka celebrate betul ada kelahiran di kapal karena ini kapalnya hoki.
Jadi indah sekali.
Wah, ini sudah masuk ini.
Ini merupakan salah satu yang dimiliki oleh ASDP.
Ini bisa cerita sedikit mengenai kapal.
Hampir semua kapal kami adalah kapal feri.
Jadi bisa penumpang dan kendaraan. Kendaraan, betul.
Ini melayani Merak Bakauheni yang sailing time-nya 1 jam.
Tadinya sailing time Merak Bakauheni kalau reguler itu rata-rata bisa 3 jaman.
Sekarang dengan ini satu jaman.
Dan nyaman lah di dalamnya.
Kita belum yakin ini nyaman atau tidak. Jadi.
Perlu kita cek.
Jadi ada berapa total kapal seperti ini yang dimiliki?
Seperti ini yang sekarang berjalan ada 4.
Oke, dan di sini dermaganya saya lihat tadi ada kita di dermaga nomor 6.

jadi lemun darmanir kapal setiap hari di sini
Mundar mandir kapal setiap hari bisa berapa kapal total?
Total titik gini, total di lintasan ini ada sekitar 60.

Apalagi kalau teman-teman punya waktu pas Lebaran, seru.
Kita mungkin istirahat sebentar sambil menunggu kapal Portlink ini ya bersandar.
Dan kita akan.
Melihat sedikit ini supaya memiliki sedikit pengalaman ya seperti apa.
Mbak Desi belum pernah ya naik kapal Roro?
Tapi there's always a first time.
Transformasi apa-apa akhirnya harus dirasakan oleh konsumen.
Buat kami yang kalau kami dapat feedback gitu, walaupun sampai sekarang sih yang namanya netizen masih kadang-kadang kejam gitu.
Tapi kami perubahan itu sudah dilihat.
Orang bisa lebih tertib.
Kebocoran sudah dihambat dengan lumayan signifikan.

diperawatan dan wisnichen keseluruhan indonesia

Kita sudah melihat ini Portlink ya, kapal feri yang baru dari Bakau.
Senyaman apa kapal Portlink We Bridge the Nation ini, kita akan lihat ya.
Jadi ada edukasinya dikit gitu. Kita tadi ada, iya.
Ancient bahari ya.
Makanya kalau kita sekarang dengan urusan tol laut dan lain sebagainya, ini mengembalikan.
Ke kita sesungguhnya.
Sesungguhnya.
Iya, kita lanjutkan Insight with Desi Anwar masih dengan Direktur Utama PT ASDP Indonesia.
Mbak.

pokoknya di senin itu pengen ikut ikutan
Link yang kita sudah tadi inspeksi, luar biasa walaupun usianya cukup tua, tapi fasilitasnya itu.
Lengkap, masih modern. Dan tadi Mbak Ira, mungkin salah satu yang memang harus diperhatikan adalah.
Maintenance-nya. Ya, saya lihat di sini tempat duduknya bagus, rapi, ada sinemanya, bioskopnya, ada ruang VIP.
Untuk ibu menyusui dan lain sebagainya. Ini bagaimana supaya bisa di-maintain dengan baik?
Kadang-kadang kalau banyak penumpang, ada 1.000 orang tuh ada yang mungkin kotor, buang sampah, kakinya naik.
Ke kursi-kursi yang begitu apa ini? Saya senang sih Mbak Desi baru pertama kali kan ya masuk ke kapal ASDP. Gini, kita
Memang bener banget lagi mencoba ngubah macam-macam, tapi akhirnya memaintainnya gimana?
memaintengnya itu kan orang orang yang memiliki kekuatan yang lebih baik jadi kita harus meminta
Nah, itu salah satu yang kita sebut dari tiga pilar.
Transformasi tadi kan ada digitalisasi, ada bisnis. Nah, ini SDM dan budaya gimana? Nah,
Kita memang sedang besar-besaran, Mbak, bikin mulai mungkin 2 tahun terakhir ini bagaimana.
Manusianya ini siap dengan perubahan yang memang harus dilakukan. Jadi kita punya
Sekarang beberapa program pengembangan sumber daya manusia yang lebih terstruktur.
Dibandingkan yang dulu. Jadi misalnya sekarang kalau ada saya bilang Kementerian BUMN misalnya minta ganti direktur.
Ada stok nggak? Ada. Karena sudah di groom secara terstruktur, betul. Sudah Sudah di groom secara terstruktur, sudah siap setiap at any time.
Kalau ada yang perlu direktur dari SDP sudah siap, yang standarnya BUMN. Dan ini.
Apalagi sekarang dengan zaman milenial ini ada perombakan ganti mungkin dengan jiwa-jiwa yang lebih muda, lebih inilah lebih dinamis dan lebih terbiasa dengan digital ya. lebih dinamis,
Jadi kami termasuk BUMN yang beruntung ya, dalam prosesnya kita tuh sekarang hampir 60-an% itu milenial.
Jadi selebihnya adalah yang post millennial. Nah, kami ngelihatnya gini, ada aset gitu. Ini imbang yang bagus di mana si milenial itu kita dapetin energinya gitu.
Sementara yang di atas itu kita dapatkan wisdomnya. Iya, pengalamannya.
Betul, jadi ada apa institutional history yang memang harus dikawinkan gitu.
Nah, dan itu sangat membantu di proses perubahan yang sedang kita lakukan secara cepat ini.
Dan ini sudah terasa dalam 2 tahun Mbak Ira ya memimpin ASDP, sudah banyak dirasakan perubahan revolusi mentalnya itu dan sikap yang.
Kami gini, ngomong transformasi apa-apa akhirnya harus dirasakan oleh konsumen.
Buat kami yang kalau kami dapat feedback gitu, walaupun sampai sekarang sih yang namanya netizen masih kadang-kadang kejam gitu.
Tapi kami perubahan itu sudah dilihat, orang bisa lebih tertib, kebocoran sudah dihambat dengan lumayan signifikan gitu di daerah-daerah yang sudah digitalisasi.
Kemudian yang terasa betul adalah pelayanannya.
Nah, pelayanannya ini karena service is everything, tapi berarti juga konsumennya juga harus belajar untuk merawat dong.
Nah, ini juga.
Agak susah kan.
Tantangan yang lain lagi.
Jadi betul. Jadi kita udah lihat nih tempatnya udah lumayan bagus gitu ya.
Mewah ya.
Padahal hanya 50 ribu.
Ribu di sini. Untuk.
Untuk seperti ini kalau sebenarnya kalau naik pesawat kan jauh lebih mahal.
Ini satu keluarga misalnya ada berapa, 4-5 orang pakai mobil, ini berapa?
sekitar lima ratus sekian
sekitar lima ratus ribu ya
Nah, cuman itu tadi kita minta kerjasamanya gitu dan edukasi sama-sama.
Sebagai bangsa nih, ASDP-nya belajar, konsumennya juga belajar.
Misalnya sofa seperti ini, terus nanti ada anak yang loncat-loncat pakai sepatu kotor.
Atau di beberapa daerah yang masih ada kebiasaan sirih pinang ngeludah di lantai.
Atau menggunakan kamar mandi tidak disiram, itu sehari-hari masih ada.
Jadi ayo sama-sama bantu supaya tidak hanya SD.
Bangsa ini lebih naik derajat peradaban.
Iya, apalagi kita memiliki barang bagus, biasanya penyakitnya tidak dirawat.
Baik, balik ke tadi SDM itu sendiri.
Sekarang ada berapa jumlah ini staffnya, employee?
Total ada sekitar 4.000.
Ini seluruh Indonesia.
Karena memang perlu banyak laki-laki.
Saya rasa mungkin harus ada gender mixnya juga untuk memasarkan Sudah dicoba dilakukan.
Yang menarik gini, kalau di kru kita ada yang sertifikatnya sudah tinggi-tinggi, siap jadi nahkoda.
Tapi mereka sendiri yang membatasi bahwa saya kalau sudah di sini mau di rumah aja.
Jadi ada ini gaya leadership yang dibawa.
Ini apa, Mbak Ira ya?
Apalagi kan ini backgroundnya kan swasta, retail, bukan perkapalan.
Bukan perkapalan banget.
Kalau saya ngelihat gini, di perempuan barangkali Mbak Desi sering lihat lah.
Kita itu kalau bisa nggak usah berantem gitu.
Kalau bisa kita cari jalan tengah, dialognya lebih panjang, lebih kolaboratif, tapi rasanya lebih berkelanjutan gitu.
Karena nggak usah konflik lah gitu.
Sementara kalau cowok tuh bawaannya kan soal mempertahankan teritori.
Kalau kita bagaimana kolaborasi lebih baik. Iya.
Apalagi sekarang dengan zaman digital, zaman kolaborasi ini penting ya.
Dan ini lebih biasanya kalau perempuan juga lebih ke detail.
Ini pembukuannya juga.
Good governance-nya.
Governance-nya harus penting.
Apalagi di BUMN.
Kemudian sampai detail WC-nya seperti apa kita cek setiap hari.
Kalau dari segi ini karir, pengalaman dan lain sebagainya, sebenarnya tantangan terbesar ketika menjadi dirut.
BUMN ini? Apa yang dirasakan?
Yang sempat membuat agak shock gitu.
Yang shock adalah rigid ya.
Betapa bau-bau birokrasinya lumayan ketat gitu.
Formalitas untuk sesuatu yang sangat rigid itu sempat bikin mules sih.
Tapi sudah 5 tahun sudah mulai lebih pintar dibandingin 5 tahun lalu. Tapi sekarang
Ke depan kira-kira apa yang mau kita rasakan?
Dari khusus transportasi lintasan ini? Kami.
Kami gini bercita-cita, sekarang ini kita sudah tahu bahwa
Sudah pada level tahu apa yang harus dilakukan.
Seperti membuat pengalaman konsumen yang sangat baik, yang excellent gitu.
Nah, melakukannya secara konsisten itu kami masih harus belajar lebih.
Kemudian yang kedua, konsistensi juga di digitalisasi.
Yang kita harus scale.
Scaling up ke seluruh lintasan yang kita ada.
Saat ini 35 pelabuhan dan kita masih baru di beberapa tempat, Mas.
Tapi kalau target-target dari segi keuangan ataupun dari segi mungkin peremajaan.
Ini kan kita sudah ada terminal eksekutif yang bagus ya untuk pertama kalinya.
Nanti kira-kira taruhlah 5 tahun ke depan.
Ini akan menjadi sebuah sesuatu yang kita bisa dapatkan di seluruh pelabuhan?
Kita akan mulai di pelabuhan yang terutama mendukung pariwisata.
Jadi tadi saya cerita ya, ada di Ketapang, di Banyuwangi, kemudian di Labuan Bajo, Padang Bai, Lembar, jadi Bali, Lombok sampai ke Kupang nanti. Labuan
Nanti itu semua ya.
Ya, dalam tahun 2020 ini.
Berarti kan harus ada kerjasama dengan BUMN lain, tapi juga dengan kementerian ya pemerintah.
Ini dengan siapa siapa aja perhubungan pasti kan?
Perhubungan pasti kita secara teknis di bawah Kementerian Perhubungan.
Walaupun ownership-nya adalah Menteri BUMN.
Kemudian yang lainnya kita kerjasama dengan BUMN konstruksi.
Kita juga kerjasama dengan swasta dan internasional juga.
Misalnya Marina, kita sekarang sedang pada tahap mudah-mudahan segera deal dengan pengelola marina yang internasional.
Karena dia harus membawa komunitasnya ke Indonesia.
Nah, itu bagaimana caranya? Cukup atraktif atau tidak kita Indonesia?
Khusus dengan yang internasional ya.
Ngelihatnya cenderung lihat mana daerah yang memang sudah atraktif gitu, yang.
Yang naikinnya tinggal sedikit, misalnya Labuan Bajo.
Lombok, Labuan Bajo.
Betul, itu mereka tertarik sekali.
Mbak Ira sendiri sudah ini melanglang buana naik ini kapal.
Saya belum ke 35-nya dalam 2 tahun ini.
Saya mungkin kurang lebih separuh lah dari cabang itu. Saya.

Sebenarnya kalau dari seni berjalan itu ada romantisme ya.
Kita tuh melihat pemandangan, ada kita lautnya begitu indah pula.
Pesawat itu kan lebih banyak antrenya.
Mekanis banget.
Jadi bagaimana ini sekarang membuat khususnya anak-anak muda ini ya mengembalikan lah istilahnya traveling lewat dengan menggunakan kapal atau.
Nah, harapan kami memang dari adanya tol yang nanti Pak Jokowi ini.
Tahun 2024 dari Banda Aceh sampai Ketapang bablas nih tolnya.
Sekarang saja sudah mulai kita lihat antusiasme keluarga Indonesia traveling dari Lampung dan Palembang khususnya itu kalau weekend dengan keluarga cenderung membawa mobil sendiri dan lewat kami.
Berarti jauh lebih menyenangkan juga.
Jauh lebih menyenangkan.
Apalagi sekarang cuma sejam aja ke sininya.
Terus orang Indonesia kan suka belanja oleh-oleh nih.
Nggak usah angkat-angkat, tinggal masuk.
Dan di sini boleh bawa durian ya. Tadi waktu podlingnya datang, aroma duriannya.
Nah, ini kalau naik pesawat itu ini mungkin kelebihan ya dari transportasi kapal itu.
Boleh bawa durian.
Boleh bawa durian, benar.
Jadi ke depannya kita harap memang sudah lihat gitu tanda-tandanya dengan adanya tol ini di sini akan lebih vibrant lagi.
Akan lebih ramai lagi dan masyarakat lebih menikmati.
Harapan kami.
Kaminya peningkatannya pelayanan lebih baik, konsisten.
Kemudian konsumennya juga sama-sama menjaga fasilitas yang ada.
Karena murah nih.
Murah tapi juga aman.
Dari tahun ke tahun ini keamanan ini tetap terjaga, Mbak Ira?
Harus terjaga dan dicek oleh independent parties.
Ya, kita harus compliant terhadap international standard.
Iya, dan juga termasuk swasta-swasta yang mungkin tidak mengikuti ini peraturan juga ini merupakan bagian ya dari ASDP.
Kita ya bagian dari ini.
Baik, Ira, terima kasih banyak. Ini sangat menarik sekali ya, karena kita tidak sering ya tahu bagaimana sih sebenarnya isi perut ya dalam mengimplementasi transportasi lintasan laut ini.
Dan ini sangat penting, apalagi Indonesia ini merupakan negara yang maritim dan kita juga ya mau tidak mau juga harus mengapresiasi ini konektivitas ini.
Karena ini bukan saja menguntungkan kita sebagai bangsa ya, persatuan.
Negara kesatuan, tapi juga untuk meratakan dari segi ekonomi.
Dan kita juga merasa lebih dekat satu sama.
Iya, terima kasih banyak Mbak Ira. Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jadi kalau misalnya mau traveling, jangan hanya mengandalkan yang sistem transportasi yang itu-itu saja.
Jangan lupa kita juga memiliki lumayan ya ferry yang seperti ferry di Portlink ini yang dari segi fasilitasnya juga nyaman.
Harganya juga murah dan sangat menyenangkan.
Ya, Insight with Desi Anwar dapat juga Anda saksikan di cnnindonesia.com dan juga di kanal YouTube Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.